Ya, jadi sebetulnya yang lebih kami beri perhatian adalah.
Bagaimana agar partai partai politik yang ada ini yang besar besar.
Itu bisa bersatu dalam waktu yang tidak sekedar jangka pendek.
Jadi kita merasa bahwa kalau Indonesia ingin mencapai kemajuan seperti yang diharapkan.
Salah satu syarat pentingnya adalah adanya persatuan di antara partai partai.
Nah, persatuan di antara partai partai ini nanti dalam waktu tidak akan lama lagi.
Akan terasa manfaatnya pada saat terjadi pilkada-pilkada di berbagai daerah di Indonesia.
Ini perlu sekali bahwa para pimpinan partai di Indonesia yang besar besar.
Bukan hanya yang besar besar ya, semua pimpinan partai.
Itu bisa duduk bersama sama dan tidak menyerahkan pertarungan.
Untuk memperebutkan pilkada di pemimpin daerah di setiap daerah itu.
Kepada kondisi masing masing daerah.
Tentu saja ini akan berbeda konteksnya antara satu daerah dengan daerah yang lain ya.
Tetapi tidak dibiarkan menjadi rangkaian pertarungan yang berdarah darah di setiap daerah.
Dan untuk itu harus ada kesepakatan antara pimpinan partai.
Nah, kesepakatan ini tentu saja bukan sesuatu kesepakatan yang dipaksakan ya.
Sesuatu kesepakatan yang diambil bersama sama seandainya para pimpinan partai bisa duduk bersama sama.
Ya misalnya saja memikirkan tentang siapa ya kira kira orang yang terpantas.
Untuk maju di Jawa Barat, di Jawa Tengah, di DKI, di Sumatera Barat, di Sumatera Utara.
Di Sulawesi Selatan, dan seterusnya dan seterusnya.
Ini perlu dari sekarang sudah disiapkan daripada dibiarkan terjadinya pasar bebas nanti.
Pada bulan, saya lupa, Oktober atau November nanti kan.
Nah, tapi tentu saja setelah mengatakan itu saya tidak ingin mengatakan persekutuan ini.
Tidak hanya berarti pada pemilihan kepala daerah pada bulan Oktober November tadi.
Tapi untuk selanjutnya, kita barangkali sebagai partai baru itu melihat ya udah capek ya.
Melihat betapa pertarungan antar partai ini bisa berdampak sangat serius terhadap masyarakat akar rumput ya.
Nah, gimana caranya untuk menghentikan ini?
Sebaik baiknya dalam pandangan kami memang tidak terlalu banyak kekuatan yang bertarung.
Kalau perlu memang tinggal dua kubu.
Kubu misalnya dalam hal ini adalah Barisan Nasional yang adalah kira kira untuk sementara.
Adalah Koalisi Indonesia Maju ya kira kira sementara ini.
Tapi barangkali kalau di situ nantinya Nasdem juga mau gabung.
Atau mungkin nantinya siapa P3 mau gabung, itu sangat bagus sekali.
Karena itulah memang di dalam skema ini kita berpikir tentang tetap perlu ada oposisi.
Dan oposisinya adalah pihak yang tidak mau bersatu dengan si koalisi ini, Barisan Nasional ini.
Nah, kenapa Pak Jokowi? Karena dalam pandangan kami kan begini kira-kira.
Satu, sudah ada Pak Prabowo sebagai presiden.
Dia pemimpin pemerintah, dia pemimpin eksekutif.
Cukup, dia menjalankan apa yang dia rancang selama 5 tahun dengan cara sebaik baiknya.
Tapi pada saat yang sama, upaya untuk membawa para partai itu untuk duduk bersama secara terus menerus.
Berbicara tentang bagaimana membangun Indonesia untuk mencapai tadi disebut oleh Grace misalnya.
Indonesia Emas itu kan kira-kira tahun 2045 ya kalau nggak salah.
Kita berharap partai partai besar ini mau ya.
Berbesar hati untuk duduk bersama sama.
Untuk bilang yuk kita kerjasama, kita koalisi.
Untuk mencapai kemajuan Indonesia.
Kurang lebih Mas Budi idenya semacam itu.
Atau tergiur masuk dalam kekuasaan?
Sebelumnya menarik ini untuk membicarakan figur Pak Jokowi.
Saya jadi ingat pernyataan Profesor Ajumadi Azra.
Yang paling, yang sampai sekarang segar diingatan kita.
Kalau ada yang minta saya tiga periode itu mau menampar muka saya.
Mau mencari muka dan sekarang.
Terbukti menjadi wacana publik bahwa.
Maka terjadilah seperti yang kemarin.
Jadi kalau hari ini Pak Jokowi mengatakan mau pulang ke Solo.
Anak-anaknya tidak bakat politik dan segala macam.
Biar saja dinamika yang menentukan.
Apa yang ingin ditinggalkan oleh Pak Jokowi?
Buat kita-kita setelah 10 tahun menjadi presiden.
Apakah pernyataan-pernyataan beliau.
Biar anak-anak muda ini yang menentukan.
Kami akan terus berusaha merawat.
Syukuran tiga fraksi DPRD DKI.
Kebetulan kami ketiga-tiganya naik signifikan.
PKS itu sekarang menjadi ketua DPRD DKI.
Nasdem menjadi wakil ketua DPRD.
Yang paling tegas di masyarakat itu adalah.
Saya agak khawatir sebenarnya.
Kita sedang melakukan normalisasi.
Karena ideologi partai yang lemah.
Seorang politisi lompat lompat itu.
Bukan lompat dari satu partai besar.
Dan Jokowi sudah melakukan sesuatu yang.
Yang mendukung dia sebagai presiden.
Itu kemudian dia tinggalkan dengan mudah.
Lalu kemudian dia mendukung partai sebelah.
Yang memang perdebatannya bisa panjang.
Dengan kebiasaan dalam sistem presidensil.
Untuk menggunakan koalisi besar.
Kalau kita menggunakan sistem presidensil.
Lalu koalisinya terlalu besar pendukung pemerintahan.
Itu sudah kita dapatkan di SBY ya.
Lalu kemudian kita dapatkan di Jokowi.
SBY dulu memimpin sekretaris gabungan.
Membentuk sekretaris gabungan sekitar 70-an persen.
Pak Jokowi melakukan hal yang sama.
Dengan memimpin hingga 80-an.
Itu yang kemudian harus kita ingatkan.
Begitu misalnya Pak Prabowo dilantik tanggal 20 Oktober.
Untuk membangun koalisi besar pendukung pemerintahan.
Menarik narik namanya oposisi.
Jangan-jangan kita sedang menjerumuskan negara ini.
Menuju ke arah otoritarian baru lagi.
Kalau kemudian kita tidak kuat memaksa.
Nah, ada yang kedua, Mas Budiman, saya kira.
Kita bicara soal currency dalam sistem politik.
Kalau misalnya ada oposisi yang mau ditarik menjadi koalisi.
Harus ada alat tukar yang dipertukarkan.
Sekian beberapa presiden selama ini.
Yang dilakukan currency-nya itu adalah posisi menteri.
Nah, saya kira ini juga agak berbahaya nih.
Kalau kemudian dibiasakan ya Pak Jokowi.
Sendiri 2014 berjanji tidak akan bagi bagi kursi menteri.
Nah, apa bahayanya bagi-bagi menteri ini?
Kita lihat koalisi ini terlalu besar nih.
Ya kan, kalau memang berupaya ditarik ya.
Misalnya ada hanya satu dua partai yang akan ditinggalkan.
Dan dugaan saya yang pertama dilakukan oleh pemerintahan terpilih adalah.
Mengubah undang undang kementerian negara.
Orang yang mungkin sangat dekat dengan Presiden Jokowi.
Tapi analisanya setelah jeda berikut ini saja.